Sementara itu, calon presiden dari Gerindra Prabowo Subianto melakukan serangkaian kunjungan ke beberapa lokasi sebagai bagian dari safari politiknya.
Selain berkunjung ke makam sesepuh NU di Jombang, Prabowo juga sempat bertemu pendukungnya di Bangkalan, Madura.
Ditemani pengurus pesantren Tebu Ireng, Prabowo berziarah di makam pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Usai berziarah, Prabowo juga mengadakan pertemuan tertutup dengan pengurus Pondok Pesantren Tebu Ireng.
Selain berziarah, Prabowo mengakui kunjungannya adalah untuk mencari dukungan kaum Nahdliyin sebagai bagian dari proses demokrasi.
Dari Tebu Ireng, Prabowo melanjutkan ziarah ke makam tokoh NU yang lain.
Yakni Kiai Haji Wahab Khosbullah di Ponpes Bahrul Umum Tambak Beras.
Usaha Prabowo untuk merangkum kaum Nahdliyin tak hanya dilakukan di Jombang.
Prabowo juga mengunjungi makam ulama besar Syaikhona Kholil di Bangkalan, Pulau Madura.
Di depan pendukungnya, Prabowo menyatakan jika kunjungannya ke Bangkalan merupakan salah satu bentuk tradisi atau adat istiadat.
Sebelum melakukan safari politik di Jawa Timur, Prabowo juga telah melakukan kunjungan ke Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Prabowo Subianto bersama rombongan termasuk Titiek Soeharto datang mengunjungi korban gempa di Kabupaten Lombok Barat.
Dua desa terdampak gempa yang cukup parah dikunjungi oleh Prabowo, yakni di Desa Guntur Macan dan Desa Dopang.
Di hadapan ribuan warga, Prabowo mendengarkan keluhan kepala desa setempat yang meminta untuk segera diberikan bantuan berupa rumah sederhana.

Karet.